Bapak melanggar peraturan lalu lintas.
memang berapa banyak peraturan yang terkendali oder peranku
Catherine Genter, ahli klimatologi senior dari Biro Meteorologi, menjelaskan beberapa kejadian ekstrim yang mungkin dialami di Australia.
Dan sudah bukan rahasia lagi bahwa ternyata bisnis preloved.
Pada era modern, cobek masih digunakan karena bumbu.
tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat ya rp satu ratus lima puluh
Chef, ini kita singkirkan sedikit sebentar tentang sakit-sakit.
Berharap kedewasaan politik dari masing-masing.
Aduh, jangan dong. Kok aku udah jadi evaluasi.
Balik lagi, aku persepsinya lebih ke kulitnya sehat.
Siapa yang sudah menunggu makan ketupat sambil bermaaf-maafan dengan keluarga?
Pada masa itu, gedung perkuliahan ITB.
Oleh pewawancara yang dilatih oleh Lembaga Survei Indonesia.
Para pedagang sop ini sudah sibuk memasak sejak dini hari.
Berkunjung ke tempat ini bukan hanya menenangkan pikiran,
Selamat siang, Pak. Saya Hedi dari Kumparan.
Saatnya tambahkan penyedap rasa, garam, dan jangan lupa cuka.
Hanya butuh 25 anggota DPR, lebih dari satu fraksi.
Ayah yang membunuh keempat anaknya di Jagakarsa.
Begitu juga ketika setelah dinyatakan sembuh, enggak kok, baik-baik aja.
Tentu hal ini membuat para fans takut kehilangan pertunjukan BTS.
Pagi hari ketika dilihat rumah udah pada rusak, pada ambrol, pada ya kamar, ruang tengah, dapur juga bangunan sudah pada rusak ke bawah gitu.
Apa yang bisa kita lakukan dengan kondisi yang ada.
Biaya sewa listrik, gas juga ikut naik.
Kalau hanya diucapkan atau di hati saja, tapi harus dibuktikan dengan amal perbuatan.
Apakah ini memang artinya bahwa pemerintah ini merupakan suatu keputusan yang tepat?
Bersesuaian antara saksi satu dengan saksi yang lain.
Mas Umam, ini juga selain ada isu yang menyatakan ada deklarasi PKB mendukung Prabowo.
Substansinya itu jumlah menteri sebanyak 34 atau mau ditambah menjadi 40 atau bahkan lebih.
Jangan sampai tadi kalau misalkan orang jalan dekat itu tertendang misalkan ya.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Kawasan Canggu menjadi destinasi favorit bagi kunjungan turis asing di Bali.
Panca lantas gelap mata dan dengan keji membunuh keempat anaknya.
Saya kira ini adalah satu fenomena yang tidak boleh terjadi.
Penggunaan edible flowers di Indonesia mulai booming.
Menkes menjelaskan fomepizol diberikan dengan proses satu vial per anak di tahap awal yang dilanjutkan 4 kali pemberian sesudahnya.
Itu mah bukan hal yang apa namanya, bukan yang bermasalah begitu.
Dengan harga jual yang juga disesuaikan.
Ya, jadi teman-teman mulai uplift ya, mulai naik itu sebenarnya.
Polisi New South Wales telah memperingatkan bahwa mereka akan menggunakan kekuatan luar biasa.
Satu belahan batu bisa berukuran 30 sampai 50 kg.
Yang pertama, Presiden mengimbau untuk tidak menganggap masalah gagal ginjal sebagai hal kecil.
Yang mengadakan penelitian hubungan antara rasa kesepian.
Generasi milenial dan warga negara yang lahir di luar negeri.
Sementara itu, Istana juga merespons kritikan Ahok melalui Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Tapi selain bikinnya yang ternyata butuh proses sangat panjang.
Kemudian kita sepakat untuk 3 bulan sebelum nikah.
Meskipun sedang mengalami musim kering, kebakaran hutan, dan pandemi COVID-19.
Perlindungan terbaik untuk alasan kemanusiaan terhadap korban KDRT.
Dan kecenderungan abuse of power yang sangat jelas dalam konteks Indonesia masa kini.
Mestinya beliau tidak gegabah menerima uang dengan tanpa kejelasan.
Selanjutnya LSI Denny JA melakukan survei tatap muka.
Dan ini kan ada rentang waktu cukup lama dan ketika diduga dibunuh hingga akhirnya ditemukan. Gitu.
Menghadapi ancaman resesi global nanti tahun 2022.
Mental health problems. Things like depression, anxiety.
Seperti subsidi mobil listrik itu bagaimana Pak? Apakah kemudian tahun 2023 nanti akan di-review lagi?
Kenapa pengen memfasilitasi pedagang-pedagang yang jelas-jelas memperjualbelikan barang-barang ilegal?
Yang bisa hanya kami lakukan adalah bagaimana DIY mampu melindungi dan memberikan jaminan hidup warga miskin yang sudah tidak bisa diapa-apakan.
Samping itu juga menaikkan PPN 2%.
Kegiatan ini mengusung semangat kesukarelaan.
Mengenai Pak Jokowi diundang.